Ratusan penumpang pesawat charter Citilink dari Saudi Arabia.
Tiba di Terminal 3 Internasional Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Selasa pagi.
Sejumlah penumpang WNA dan WNI diwajibkan menjalani tes PCR oleh gugus tugas COVID-19.
Selanjutnya mereka diarahkan menuju bus untuk diisolasi selama 5 hari di hotel yang sudah disiapkan pemerintah.
Kepala KKP Kelas 1 Bandara Soekarno-Hatta menyatakan bahwa semua yang datang dari luar negeri
Selanjutnya diarahkan kepada gugus tugas COVID-19 untuk menjalani isolasi selama 5 hari dan tes PCR.
Jika hasilnya negatif COVID-19, penumpang tersebut dapat melanjutkan perjalanan.
Sama, jadi sebenarnya dalam arahannya kemarin itu adalah seluruh WNA dan WNI itu diharuskan melakukan karantina.
Nah, itu permasalahannya sebenarnya banyak WNA yang bilang bahwa dia belum dapat pengertian. Nah,
Sebenarnya perlu ditindaklanjuti pada saat maskapai-maskapai akan mendarat.
Itu mestinya sebelum mendarat mereka sudah announcing pada waktu sebelum mendarat bahwa mereka akan dilakukan karantina selama 5 hari ke depan.
Sehingga mestinya pas sampai sini sudah tidak ada lagi saling-saling berbeda pendapat.
Sebagian besar WNA yang datang ke Indonesia mengklaim belum dapat pemberitahuan terlebih dahulu terkait mekanisme isolasi mandiri ini dari maskapai terkait.
Sebelumnya pada Senin sore, Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyatakan bahwa pemerintah menutup sementara masuknya warga negara asing ke Indonesia mulai tanggal 1 hingga 14 Januari 2021 menyusul pemberitaan mengenai varian baru COVID-19 yang diduga lebih cepat menular.
Memutuskan untuk menutup sementara.
Untuk menutup sementara.
Dari tanggal 1 sampai 14 Januari 2021, masuknya warga negara asing atau WNA dari semua negara ke Indonesia.
Kebijakan ini akan dituangkan dalam surat edaran baru Satgas COVID-19.
Selain itu, pemerintah juga membuat sejumlah aturan lain bagi WNA atau WNI yang tiba di Indonesia sejak 28 Desember hingga 31 Desember 2021.
Sesuai aturan Satgas COVID-19, mereka harus menunjukkan hasil tes negatif dari negara asal yang berlaku 2 kali 24 jam.
Serta melakukan pemeriksaan ulang PCR setelah tiba di Bandara Indonesia.

Sembari menunggu hasil tes swab, mereka wajib karantina mandiri selama 5 hari, terhitung sejak tanggal kedatangan.
Mereka baru diperkenankan meneruskan perjalanan setelah melakukan pemeriksaan ulang dan hasilnya negatif.
Tim Liputan, CNN Indonesia.